Sementara itu, pemirsa, anggota Komisi 4 DPR dari fraksi Partai Nasdem, Sulaiman Hamzah menilai
Kasus dugaan korupsi yang menimpa Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo bermuatan politis.
Sebagai mitra kerja DPR sekaligus teman satu partai, ia menilai kinerja Syahrul baik dan tidak ada yang merugikan negara.
Kita berharap ini semua akibat dari dampak politik saja sebenarnya.
Tapi yang sesungguhnya yakin bahwa ini menurut saya ya, saya yakin tidak terjadi seperti itu.
Dugaan itu mudah-mudahan salah.
Karena sebagai teman, sebagai mitra yang selama ini kami sering bertemu.
Saya tidak melihat.
Ada hal-hal yang merugikan negara.
Saya pribadi menilai bahwa ini dampak dari kegiatan politik yang terlampau berlebihan.
Yang masyarakat umum juga tahu.